Menteri Kesehatan Budi Gunadi Sadikin mengungkapkan Indonesia kekurangan sekitar 3.000 orang dokter.
Untuk menghadapi lonjakan kasus COVID-19.
Selain itu, Indonesia membutuhkan 16.000 hingga 20.000 perawat tambahan.
Saat ini pemerintah tengah mencari cara untuk memenuhi kebutuhan tersebut.
Menurut Budi, ada sekitar 3.900 orang dokter yang akan selesai magang tahun ini.
Pemerintah akan mempersiapkan para dokter muda untuk langsung turun menangani pandemi COVID-19.
Perawat pun tengah dipersiapkan lebih cepat agar bisa segera direkrut setelah lulus dan mendapatkan sertifikasi.
Juga memerlukan tambahan dari perawat dan juga dokter.
Kita sudah mengidentifikasi ada kebutuhan antara 16 sampai 20 ribu perawat.
Dan kita sudah mempersiapkan dan mengidentifikasi tenaga-tenaga perawat yang sudah lulus sekolahnya.
Sudah lulus juga uji kompetensinya.
Dan masih di tingkat
Akhir, atas instruksi Bapak Presiden nanti kami akan bicara dengan Bapak Menteri Pendidikan.
Bagaimana bisa menggerakkan perawat-perawat ini lebih cepat masuk ke praktek.